Enak banget kelihatannya jusnya tuh.
Tinggal bikin jus jeruk.
Nah, Kiki itu.
Ah, Kiki mau bikin jus.
Jadi tolongin ya, Kiki.
Mau bikin.
Ya.
Ya ampun, Kiki.
Emang bikin jus aja.
Narik-nariknya ke sini heboh banget sih.
Udah, gue aja yang bikin.
Ah, Din, lo mendingan bawa Rena main di depan ya.
Kiki juga bikin kue dari Mbak Andin.
Ya bikinin ya kan Mbak Andin kemarin bikin kue enak banget tuh ya kan.
Sikap Kiki hari ini kok aneh banget sih.
Kayak ada bunyi mixer.
Kayak ada suara orang.
Mana ada toh, Mbak, aku nggak denger suara apa-apa kok.
Udah terusin aja bikin kuenya yuk.
Kamu kenapa sih, Ki?
Kayaknya kelihatan aneh deh hari ini.
Mama keluar sama aku sekarang ya.
Mama mau lihat-lihat rumah yang direnovasi.
Nanti aku ceritain di luar.
Mama ikut Al sebentar.
Kayaknya ada orang.
Gak ada, Mbak.
Mbak Andin gak ada siapa-siapa.
Itu cuma perasaan Mbak Andin doang kok.
Sepi kan tuh?
Ya mungkin perasaan aku doang.
Mbak, kita ke dapur lagi aja yuk.
Kenapa sih, Al?
Kenapa sih, El?
Rumah ini bukan punya kita lagi, Ma.
Rumah ini udah dijual.
Aku sengaja gak ngasih tau mama supaya mama gak kaget.
Selama ini aku tinggal di apartemen, Ma.
Ini kan rumah menyimpan banyak kenangan.
It's a gift dari ayah kamu.
Kenapa dijual, Al?
Tapi aku udah dalam proses pengembalian rumah ini kok, Ma.
Aku janji sama mama, aku akan balik ke rumah ini ke mama.
Katanya tadi dia ke sini mau nyari kamu.
Rena tadi di restoran sama aku, Ma.
Cuman sekarang Rena udah pulang sama suster, katanya kangen sama omanya.
Kangen sama Oma.
Ya udah kalau gitu.
Bener ya, janji.
Iya, aku bakal balik ke rumah ini buat mama.
Nanti kalau aku nggak sibuk aku ke rumah ya, Ma.
Aku terpaksa bohong sama mama.
Enak banget kelihatannya jusnya tuh.
Tinggal bikin jus jeruk.
Suruh Rena dan susternya pulang sekarang ya.
Tapi Andin tahan di dalam.
Jangan suruh dia keluar.
Perintah Mas Al ini ada-ada aja deh.
Bikin kepala Kiki pusing.
Hmm.
Lah ini baru bikin jusnya mangga doang.
Kan mau bikin yang satu lagi.
Belum kelar lah.
Kita turutin aja lah ya.
Daripada nanti Kiki yang kena, Mbak, ya.
Gue balik duluan gak apa-apa ya?
Kita bikin kue yang enak.
Aku masih kangen.
Mama juga masih kangen sama anak mama.
Tapi Rena harus pulang, oke?
Aduh, gemes.
Tapi beneran loh.
Lo berdua mirip banget.
Yuk, kita pulang yuk.
Mbak Andin jangan boleh keluar-keluar.
Jadi maaf ya Mbak Andin belum bisa nganterin Mbak Mirna.
Kan dia cuma mau nganterin ke depan doang.
Orang nama anaknya juga.
Ya udah Mir, Mir, udah.
Masih diperpanjang lagi, gak apa-apa.
Ya. Ya udah deh.
Lagian Pak Bos aneh banget sih.
Masa istri kagak boleh keluar ya?
Kayak masih kaku banget.
Lu kan udah gak kerja lagi di kantor, ya kan?
Eh, lupa, tunggu, tunggu, tunggu.
Bonekanya nanti ketinggalan.
Salim dulu sama mama.
Gak apa-apa itu di sini.
Aja.
Udah bawa, nanti dia pengen.
Dah, Mbak Kiki.
Tadi kenapa saya disuruh pulang, Pak?
Gak usah banyak tanya.
Kamu antar aja Rena sama susternya pulang ke rumah.
Iya, baik, Pak.
Kamu temennya Andin kan?
Iya, tadi habis ketemu sama dia.
Sekarang itu saya kerjanya jadi babysitter Rena.